Kita ke informasi selanjutnya ini pada masa libur Imlek, lalu lintas di kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat kembali dipadati kendaraan pengunjung asal Jakarta.
Rekayasa lalu lintas dengan menerapkan sistem satu arah atau one way justru membuat kemacetan bertambah parah.
Antrean panjang terlihat di Gadok menuju puncak, di mana kendaraan merayap bahkan sesekali tidak bergerak.
Kemacetan ini terjadi seiring dengan libur Imlek 2568 dan akhir pekan.
Rekayasa lalu lintas dengan memberlakukan sistem satu arah yang dilakukan anggota Polres Bogor belum berhasil mengurai kemacetan di kawasan Puncak.
Sistem satu arah yang diterapkan justru memperparah kemacetan hingga kendaraan harus antre hingga 3 jam lamanya.
Nasional Hari Imlek, terpantau situasi arus lalu lintas di seputaran puncak, terutama di seputaran Gadog.
Tadi di gate tol itu sudah terjadi antrian 2 kilo, kemudian.
Di depan Gadog, jadi antrian 1 kilo. Jadi
Saat ini sedang melaksanakan proses one way dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak.
Sejak pagi, ribuan kendaraan wisata yang datang dari arah Jakarta menuju puncak bahkan sudah terjebak kemacetan parah di gerbang tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Antrean hingga sejauh 7 km menembus ruas tol Jagorawi.
Padatnya arus lalu lintas ini juga membuat kemacetan di sepanjang
Simpang Gadok hingga ke arah Megamendung.
Banyak pengendara yang nekat berputar arah di tengah ruas tol karena tidak sabar untuk mengantre.